Tidak terima pencalonannya sebagai kepala desa dibatalkan, pria asal Desa Mayang di Jember, Jawa Timur ini langsung emosi.
Ia mengaku kesal lantaran panitia Pilkades tempat menyatakan ia gagal mencalonkan diri meski sudah lolos verifikasi administrasi pada Juni lalu.
Panitia beralasan pendaftaran calon kades ini dianulir.
Hal ini dikarenakan adanya perbedaan nomor seri ijazah dari sekolah dan kantor Kementerian Agama Kabupaten Jember.
Meski diwarnai keributan, proses pengundian nomor urut calon kades yang digelar pada Senin pagi terus dilanjutkan.
Di Kabupaten Probolinggo, adanya ketidakpastian tahapan pemilihan kepala desa membuat masa Asosiasi Pemerintahan Desa seluruh Indonesia.
Cabang Probolinggo berunjuk rasa di depan kantor Bupati Probolinggo pada Senin siang.
Demonstran sempat berupaya memblokir jalan dengan kendaraannya.
Namun mereka diadang polisi.
Massa menuntut Pemkab Probolinggo segera mengesahkan tahapan pemilihan kepala desa yang rencananya digelar pada 17 Februari 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.